Oke. Nah, langsung deh kita ke meja One Minute Tips. Sudah tersedia bahan-bahan ya, Alfian ya?
Oke, bahan-bahannya pertama jelas kita harus punya biskuit ya. Benar. Karena kan kita punya stok biskuit macam-macam.
Nih. Rasanya juga macam-macam lah ya. Rasa keju, rasa apa pun terserah deh. Yang penting ada isinya.
Karena itu yang bikin apa ya lebih enak lagi kan. Pakai wafer bisa nggak sih sebenarnya? Nah, mungkin bisa tapi pasti akan lebih empuk.
Akan kempes gitu kali ya. Maksudnya apa ya, Kempes benar, karena kan nanti bikin adonannya. Nah, adonannya itu kan biasanya bikin wafernya jadi basah kan.
Adonannya bikin sendiri. Oke, jadi ada biskuit yang ada tengahnya ada fillingnya, kemudian tepung terigu.
Saya panasin ini deh minyak goreng. Terus minyak goreng dulu. Nah, terus kita juga butuh yang namanya telur gitu ya, ada telur satu.
Terus kemudian kita butuh juga garam. Kemudian kita butuh vanili. Terus ada juga namanya soda kue.
Atau baking soda. Terus ini ada gula bubuk untuk penghiasnya nanti dan juga untuk nambahin itunya juga. Terakhir ya.
Ada sprinkle-nya gitu, terus kemudian susu dan juga margarin yang sudah dicair.
Jadi gampang kan untuk bahan-bahannya.
Gitu. Langsung berarti yang pertama tepungnya dulu. Apa dulu nih? Oh, tepungnya dulu. Tepungnya dulu disesuaikan.
Aja ya sama seberapa banyak deh Anda mau bikin adonannya ini. Kira-kira berapa ya? 6 sendok deh coba, 6 sendok tepung.
Terigu, ini bebas ya. Sebenarnya sih kan ada ya pasti mikir, aduh ada kok tepung-tepung instan, tapi kan banyak.
Bahan pengawetnya, lebih baik kita bikin sendiri aja supaya lebih aman untuk anak-anak dan membunuh. Bikin sendiri aja.
Waktu lah di hari Minggu gini. Ini garamnya pakai tangan nggak apa-apa ya, bersih kok tangannya. Dikasih garam. Apa-apa, udah cuci tangan kan. Udah cuci tangan. Garam supaya ada rasa.
Rasa gurihnya di sini, terus kita campur sama vanila, vanila bubuk. Oke. Nah, ini nih soda kue yang Soda kue.
Bikin nanti kuenya Adonannya itu agak mengembang. agak mengembang. Terus sama gula Dikit. sedikit. Sedikit aja. Karena
Kan si biskuitnya tuh udah manis ya. Udah manis.
Oke. Oke. Kalau nggak mau gula halus pakai gula pasir biasa sebenarnya juga bisa. Gitu. Cuma nanti kalau
Gula biasa kan kalau namanya gula digoreng kan suka jadi karamel tuh, jadi cepet gosong adonannya.
Takutnya, jadi lebih baik pakai gula bubuk aja. Oke, selanjutnya ya udah tinggal masukkan telur dan susu. Susu telur.
Dulu apa telur dulu? Susu dulu aja deh. Aja. Dikit-dikit. Sedikit-sedikit. Nih, di sini kalau misalnya Anda
pengen pisahin masukin ya misalkan ini adonannya ini adonannya ini adonannya ini adonannya ini adonannya
Ada ya, tepung-tepungnya sudah dicampur. Terus susunya mau dicampur dulu dengan
Telur baru masukin sini juga boleh. Boleh. Misalkan nih ada yang pengen lembut lagi tuh suka ada bikin.
Buttermilk sendiri, kalau misalnya Anda seneng baking pasti tahu deh buttermilk. Tapi kan buttermilk
Itu susah dicari di swalayan. Bisa dibikin pakai susu dicampur sama cuka apel, tapi di
sepuluh sampai lima belas menit oh oke fungsinya tuh ya supaya adonannya lembut aja gitu masukin aja di susu aja
kalau misalnya adonannya lembut aja gitu kalian bisa berbisik nya ya juga cukup sebanyak beberapa menit
Aja deh langsung agak lebih banyak. Soalnya kan.
Ntar nanti kan telurnya sama menteganya kan cair. Oke. Ini takutnya. Masukin telur dulu. Wah, menempel.
Nah, masukin telur. Ini sebenarnya adonannya kayak adonan pancake nggak sih? Ah, bener. Mirip-mirip adonan.
Pancake ya. Mirip-mirip begitu. Mirip-mirip pancake. Jadi gampang buatnya dan pasti Anda familiar lah.
Dengan bahan-bahan yang ada. Itu tinggal diaduk aja sampai lembut. Masukin boleh sih.
Butter. Waduh, ini kalau pakai butter tuh aku paling suka banget ya. Aromanya ya. Selain wangi, jadi lebih
Kayak harus butuh bantuan ini deh. Sendok. Nggak diaduk, aduk, aduk, aduk, aduk. Setelah itu baru di.
Kuncinya adalah di adonannya ini, pemirsa. Gampang banget deh pokoknya cara buatnya. Kalau misalnya mau
Ada rasa-rasa yang lebih enak lagi, mungkin mau pakai madu juga boleh, tapi kalau aku sih mendingan.
Di akhir aja untuk topping madunya ya. Bener, kayak dibikin apa namanya spider webs gitu loh.
Istilahnya keren banget loh, Alfian, mentang-mentang tadi abis lihat itu ya, spider glass apa.
Untuk teknik spider. Nih, untuk bagian tengahnya ini dimasukin. Oh iya, ini masih ada yang menggumpal ya? Yang menggumpal.
Aduh, kita udah bener-bener bikin kue nih, aromanya enak banget. Oke, oke, oke.
Oke, karena kalau udah jadi adonannya, gorengnya sih cepat. Yang penting deep fry.
Frying atau di dalam minyak yang banyak. Terendam dalam minyak. Terendam, terendam sempurna.
Kalau Anda punya biskuit di rumah, yo biskuit apa aja nih? Biasanya kan kalau anak-anak pasti ya lagi.
School from home kayak gini segala macem kan disediain ya. Cemilan banyak banget biasanya. Tapi juga.
Suka bilang, ah nggak mau, bosen sama biskuit yang itu-itu aja, maunya jajan nih.

ayo ibu ibu harus pintar memodifikasi

Ya. Ya udah, oke, kita jajan. Tahu-taunya hasil modifikasi biskuit yang ada di rumah aja. Aduk, aduk, aduk, aduk sampai merata, sampai halus. Semangat Pak De. Pak De keluar nih.
Kan jarang olahraga nih.
Gak usah nyindir gitu dong.
Kan supaya kalori yang masuk sama dengan kalori yang keluar.
Benar. Jadi kalori untuk aduk-aduk.
Tapi harusnya ini dulu makan dulu baru ngaduk robek.
Iya ya, ini keluarin dulu kalorinya supaya bisa makan banyak.
Kan bukti olahraga kan gitu.
Rajin olahraga supaya bisa makan banyak.
Kayak cukup lah ya.
Tinggal dimasukkan aja deh.
Tuh, mau biskuit apa?
Pakai sendok aja.
Tuh, tinggal diaduk-aduk.
Aduk, aduk, goreng deh.
Aku juga yang goreng nih.
Enggak, aku ntar yang aduk-aduk.
Ya, kebuka deh.
Udah intinya sih kan sampai merata aja.
Ini tuh ya kalau misalnya Anda mau langsung goreng adonannya juga kayaknya enaknya misalkan ada sisa adonannya juga bisa dibikin pancake itu yang tadi kita bilang.
Atau biskuitnya udah habis, ada pisang goreng ya udah deh. Ada pisang, masukin jadi pisang goreng.
Atau ada cempedak.
Intinya nih adonannya bisa untuk semua.
Tapi kan fokus kita mau memodifikasi biskuit ya.
Tuh, kalau pakai baking soda jadinya dia agak lebih mengembang si adonannya ini begitu digoreng.
Oke, ini nanti digoreng sampai agak coklat keemasan. Setelah itu bisa dinikmati dan kasih topping dulu juga boleh.
Kita tunggu coklat ya.
Eh, sambil tunggu coklat nanti kita jeda dulu aja kali ya.
Kita jeda dulu aja ya, dibiarin bumbunya nggak lama ya.
Supaya pemirsa di rumah mungkin mau lihat-lihat isi kulkasnya dulu, ada gak semua bahan-bahannya.
Nanti juga usai jeda kita akan kasih tahu lagi untuk Anda yang ketinggalan resepnya.
Tetap bersama kami di Good Morning.
Balik lagi di Good Morning dan masih di One Minute Tips.
Tadi yang digoreng sudah coklat ya.
Jadi sampai kuning kecoklatan gitu.
Terus kemudian diangkat.
Terus kemudian nanti tinggal kita taruh di piring.
Tinggal dihidangkan aja.
Sisanya tinggal taruh situ aja deh.
Untuk menghemat waktu juga.
Kita coba lihat nih apa yang terjadi.
Tepungnya jadi agak mengembang gitu ya.
Karena tadi pakai soda kue kan.
Ini sih kalau misalnya Anda mau rapih.
Tapi saya yakin ibu-ibu di rumah akan lebih rapi.
Akan lebih rapi.
Uangnya. Iya, kuncinya adalah waktu pas.
Si adonannya ini.
Biskuit yang sudah diselimuti adonan ke dalam api yang panas.
Nah, bagi yang ketinggalan apa namanya?
Kita simak bersama yuk.
Bahan-bahannya ada apa aja?
Yang kita butuhkan untuk membuat biskuit goreng kali ini.
Biskuit, tepung terigu, susu cair, kemudian vanili bubuk, baking powder, telur, garam, kemudian gula, minyak goreng.
Bisa Anda temukan deh.
Mungkin Anda udah punya di dapur.
Jadi cara membuatnya ya.
Semua bahan yang itu tadi dicampur rata.
Kemudian biskuitnya dimasukkan.
Baru deh digoreng.
Setelah itu dihias deh.
Entah itu pakai gula bubuk.
Dan juga sprinkle seperti kita di sini.
Kela.
Oke lah ya.
Tinggal diicip deh.
Tapi masih panas.
tapi yang jelas pasti ini enak
Tadi udah nyobain soalnya.
Iya, udah kebayang dong ya akan seperti apa rasanya begitu masuk mulut.
Ternyata pas dilihat isinya.
Penasaran juga sih sebenarnya.
Ih, ya ampun.
Ya ampun, enak sih itu kelihatannya.
Wow, ini saya dapat yang satu nih.
Tapi ini enak banget.
Karena tadi kan ada telur dalam adonan ya.
Jadi nambah protein deh.
Bisa jadi salah satu rekomendasi cemilan yang bisa.
Membuat Anda menghabiskan waktu di rumah aja.